Apakah perlu saya bacakan komentar dari ranting-ranting?
Ya, Bung Noel kan nggak tahu bagaimana Ibu Mega memiliki sikap kenegarawanan dan
Apakah perlu saya bacakan komentar dari ranting-ranting?
Boleh ditanya, boleh dicek. Teman-teman pers silakan dicek dari bawah.
Itu mereka menjadi benteng bagi Ibu Megawati Soekarnoputri dan juga kita menjadi benteng di dalam menjaga masa depan kita.
Ke depan, apakah di antara teman-teman pers dengan sistem seperti ini bisa menjadi kepala daerah?
Bisa menjadi wakil kepala daerah orang-orang yang baik.
PDI Perjuangan mengadakan sekolah partai sehingga muncullah Eri Cahyadi yang merintis karir dari.
ASN menjadi wali kota di Semarang, di Surabaya.
Muncul Bu Ita menjadi wali kota Semarang.
Pak Abdullah Azwar Anas menjadi bupati dua periode di Banyuwangi.
Itu dari kalangan rakyat biasa, Rano Karno.
Dari kalangan artis tapi punya suatu keberpihakan terhadap budaya bangsa.
Bisa menjadi gubernur. Pak Djarot Saiful Hidayat seorang dosen.
Bisa menjadi wali kota Blitar dua periode.
Begitu banyak dari kalangan rakyat biasa yang bisa menjadi kepala daerah.
Termasuk Pak Jokowi ketika belum berubah.
Sehingga ini yang terancam sekarang, nanti yang menjadi pimpinan adalah mereka yang punya uang.
Mereka yang punya akses terhadap hukum.
Sehingga hukum bisa dilanjutkan menjadi alat intimidasi, apakah itu yang kita inginkan?
Sisi gelap demokrasi kita yang harus kita selamatkan.
Maka mengapa Ibu Mega sampai menjadi amicus curiae sebagai warga negara Indonesia?
Dan kemudian menulis dengan perasaan, pikiran, agar habis gelap benar-benar terbitlah terang.
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya.